Hai Sobat Rupiah, kita bertemu di program Bitalk bersama saya Ijun Iwan Junanto.
Kamu tentu sadar dari pagi bangun tidur hingga tidur lagi, pergi ke sekolah, pergi ke kantor.
Kita berhubungan dengan berbagai hal yang terkait dengan ekonomi.
Keputusan-keputusan harian kita pun tentu nggak jauh beda dengan keputusan-keputusan ekonomi.
Kita mau makan apa, itu keputusan ekonomi. Mau pakai baju apa, itu keputusan ekonomi.
Jadi memahami ekonomi itu adalah memahami juga kehidupan kita sehari-hari.
Nah, di program Bitalk ini kita akan mengupas berbagai hal terkait dengan hal-hal di bidang ekonomi.
Finansial, stabilitas sistem keuangan, nanti kita bicara sistem bayaran, dan berbagai hal kita kupas di sini.
Nah, hari ini kita akan membahas satu hal yang seru nih. Kita bahas soal perkembangan ekonomi ini kan udah menjelang akhir tahun nih.
Menghadapi tahun 2020. Nah, kita akan bahas gimana sebenarnya keadaan ekonomi kita ini.
Banyak dengar dari berbagai hal, ada hoax, ada kekhawatiran, ada berbagai macam.
Mendingan kita tanya sama yang ahlinya. Ini udah ada bersama saya di sini adalah Mas.
Firman Mochtar. Nah, ini nih, Firman Mochtar.
Ini beliau ini adalah direktur di Departemen Riset Ekonomi dan Kebijakan Moneter Bank Indonesia.
Jadi aslinya nih ekonomis ya, Bang Firman.
Ekonom tuh katanya mampu membuat prediksi di awal tahun, terus di akhir tahun menjelaskan kenapa prediksinya meleset.
Nah, itu kira-kira tuh sering sering banget ada joke-joke mengenai ekonomi.
Gitu. Jadi ini ahlinya prediksi di Indonesia.
Jadi yang bikin prediksi ekonomi seperti apa, itu seperti itu.
Tapi tentunya tidak begitu. Kalau kita tanya langsung kepada Mas Firman, kira-kira bagaimana kondisi ekonomi, prediksinya, dan ini perlu dicatat nih.
Ini lebih jago dari prediksi bola kelihatannya ini.
Jadi Mas Firman, kita sekarang lihat dulu deh mengenai
Tahun 2019 ini banyak orang bilang ini tahun lemes.
Banyak bilang ini resesi.
Ada dua kata yang bisa kita sampaikan di tahun 2019 soal ekonomi Indonesia.
Adalah Indonesia ini berdaya tahan.
Maknanya apa berdaya tahan?
Karena kalau kita lihat di luar sana, ekonomi dunia itu lagi nggak bagus.
Lagi nggak bagus karena ada ketidakpastian yang dipicu disebabkan oleh intensitas hubungan dagang yang nggak bagus antara Tiongkok sama US.
Itu daya tahan kayak daya tahan tubuh gitu misalnya.
Jadi kalau mereka ada goncangan, akibatnya apa?
Akibatnya kalau kita mau jualan keluar, kalau sehari-hari kita sebut ekspor, itu yang mau beli sedikit.
Kalau yang mau beli sedikit, akhirnya apa?
Uang yang harusnya masuk dari ekspor jadi kurang.
Yang kedua tentu disupport oleh bagaimana respon kebijakan yang ditempuh oleh otoritas.
Baik BI sebagai bank sentral maupun oleh pemerintah dan pelaku ekonomi lainnya.
Membangun ekonomi kita tadi berdaya tahan.
Jadi dari dirinya sendiri kita sudah punya kekuatan karena konsumsinya kuat.
Ya, konsumsi itu artinya kita makan, beli baju, ya semua ya, produksi juga kan tentunya kalau kita makan kan.
Risiko yang muncul karena global tadi yang menimbulkan ekspor kita menjadi menurun dibandingkan sebelumnya, ini ditutupi oleh kemampuan domestik.
Sering shopping itu mendorong perilaku daya beli.

Kalau Kak Ijun dulu SMP belajar namanya ada paradox of thrift.
Jadi dalam kondisi seperti ini, Sobat Rupiah belanja.
Karena inilah yang membangun imunitas kekebalan ekonomi kita. Ya.
Jadi tentunya ya belanja dalam kondisi yang terukur ya.
Belanja penting, jadi uang itu tidak hanya mengendap di bank gitu kan.
Juga digunakan untuk memutar di ekonomi.
Nah, tadi kita bicara tadi ada kondisi luar yang lagi lesu ya.
Maksudnya impact-nya tuh gimana sih ya?
Karena tadi di luar lagi pada lemas.
Kita lihat Amerika sama Cina sering didengar tuh orang bicara perang dagang.
Perang tuh orang zaman sekarang perangnya perang dagang.
Terus gimana itu bisa ngimpact ke dalam negeri sebenarnya?
Orang orang bilang, oh jangan nyalain luar dong.
Jadi kalau mereka itu Kak Ijun, mereka itu bersitegang.
Yang pertama tentu hubungan dagang antar mereka sendiri jadi berkurang.
Jadi kedua negara ini saling bermain mengubah tarif dagangnya.
Kalau tarif dagangnya berubah, maka volume perdagangannya berubah.
Volume perdagangan ini bukan hanya antar dua negara itu.
Dia juga akan melebar ke negara-negara lain.
Secara total, ekonomi dunia akan mengalami volume perdagangan yang berkurang.
Kalau volume perdagangan yang berkurang berarti itu permintaan terhadap produk-produk kita dari luar negeri.
Atau sering Kak Ijun bilang itu ekspor, itu juga turun.
Kalau ekspornya turun, nanti akan berpengaruh ke ekonomi domestik.
Ke investasi, ke produksi, dan seterusnya.
Ketegangan dagang ini juga menimbulkan ketidakpastian di pasar keuangan global.
Akibatnya para pemilik dana cenderung menempatkan dananya yang dianggap aman.
Tapi di sisi lain, respon kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah dan Bank Indonesia juga dalam hal ini.
Kena gitu, tepat ya dalam menyikapi ini.
Faktor kedua yang membuat kita berdaya tahan adalah mengenai respon kebijakan tadi.
Jadi kita tadi bahwa Bank Indonesia dan juga pemerintah dan otoritas terkait sudah merespon.
Sehingga bisa memitigasi risiko yang muncul dari global.
Yang pada akhirnya bisa membuat stabilitas ekonomi kita terjaga.
Sobat Rupiah adalah mengenai inflasi, mengenai nilai tukar rupiah, itu tetap terjaga.
Yang kedua, respon tadi bisa tetap mendorong kegiatan ekonomi.
Yang atau sehari-hari sering disebut pertumbuhan ekonomi. Pertumbuhan ekonomi.
Nah, ini yang kita lakukan selama tahun 2019.
Kita Bank Indonesia sudah melakukan penurunan suku bunga kebijakan.
Sobat Rupiah paham apa suku bunga kebijakan kita adalah BI 7 Days Reverse Repo Rate.

Suku bunga kebijakan ini kemudian diharapkan akan tertransmisikan, akan berpengaruh kepada suku bunga yang lainnya.
BI juga sudah menurunkan 100 basis point giro wajib minimum.
Jadi itu berapa banyak uang yang harus ditempatkan di bank sentral yang dimiliki oleh bank umum.
Dan juga BI sudah melakukan pelonggaran kebijakan di makroprudensial.
Kak Ijun, memang respon kebijakan ini juga berkontribusi kepada menjaga stabilitas dan mendorong pertumbuhan ekonomi.
Bagaimana kita melihat ke depan?
Tentu sekali lagi adalah bagaimana kita membangun optimisme.
Bank Sentral BI sudah melakukan respon.
Pemerintah juga sudah memberikan stimulusnya.
Kita juga melihat ke depan ini ekonomi dunia akan lebih baik.
Jadi ketegangan dagang tadi kita harapkan juga semakin berkurang.
Kemarin sudah mulai ada kesepakatan yang harapannya akan terus diimplementasikan.
Dan akhirnya ini akan mendorong kembali pertumbuhan ekonomi, pertumbuhan melalui ekspor.
Kemudian respon tadi juga mendorong kegiatan ekonomi.
Akhirnya kita berharap 2020 kita akan lebih baik.
Dan sekali lagi kuncinya adalah bagaimana membangun optimisme tadi.
Bang Firman udah cerita bahwa kita sudah menurunkan 4 kali suku bunga kebijakan.
Itu sudah melonggarkan GWM.
Nah, itu sebenarnya bagian dari, katanya ini adalah bagian dari kebijakan akomodatif.
Artinya kalau kondisi ekonomi lagi melemah, kebijakan harus akomodatif.
Apa tuh counter cyclical atau seperti apa.
Nah, gimana menjelaskan kebijakan Bank Indonesia dalam hal ini dalam menyikapi kondisi perekonomian 2019 dan nanti 2020?
Jadi Kak Ijun dan Sobat Rupiah, semua kebijakan yang ditempuh oleh BI ini sifatnya akomodatif.
Kebijakan yang bisa mendorong kegiatan ekonomi berjalan dengan baik.
Suku bunga udah kita turunkan, harapannya apa?
Harapannya kredit itu akan naik.
Jadi Sobat Rupiah harus yakin.
Kegiatan ekonomi akan naik, kegiatan investasi akan naik, dan ini yang harus kita dorong terus.
Kemudian kebijakan makroprudensial tadi.
Kebijakan makroprudensial tadi juga diharapkan akan mendorong.
Dari sisi perbankannya juga.
Kegiatan intermediasi melalui kredit juga akan jalan.
Kemudian tadi ada giro wajib minimum.
Giro wajib minimum itu gunanya adalah untuk memberikan tambahan pasokan.
Kepada perbankan untuk kembali menyalurkan kredit.
Jadi ini yang ke depan kita harapkan respon kebijakan yang ditempuh oleh BI ini.
Bisa mendorong pertumbuhan ekonomi.
Yang kita proyeksikan dalam kisaran.
5,1 sampai dengan 5,5% di tahun 2000.
Dan angka ini tetap konsisten dengan inflasi yang menjadi mandat Bank Indonesia.
Yang kita perkirakan dalam targetnya yaitu 3 plus minus 1%.
Atau antara 2 sampai dengan 4%.
Kemarin di rapat Dewan Gubernur.
Baru diputuskan Gubernur BI Perry Warjiyo.
Juga mengatakan ini adalah bagian dari bauran kebijakan.
Supaya sobat rupiah nih juga paham.
Apa sih yang berulang kali disebut dengan bauran kebijakan?
Maksudnya apakah kebijakannya membaur atau gimana?
Baur atas bauran, kata dasarnya baur.
Jadi adalah bagaimana menggabungkan berbagai instrumen yang ada. Makanan kan dibaur ya.
Menjadi dalam satu racikan yang pas.
Seperti meracik jamu atau makanan gitu ya. Meracik sebuah jamu atau makanan. Luar biasa.
Sehingga kita kalau Bank Indonesia tidak hanya menggunakan suku bunga kebijakan.
Tapi juga sudah menggunakan giro wajib minimum.
Kita perkuat pengelolaan likuiditas perbankan.
Kita juga optimalkan kebijakan makroprudensial.
Kita perkuat kebijakan pendalaman pasar keuangan.
Kita juga terus tingkatkan kebijakan di sistem pembayaran.
Jadi semua instrumen di berbagai kebijakan tadi.
Kita racik menjadi satu bauran kebijakan.
Kemarin itu yang diputuskan oleh Pak Gubernur kan suku bunganya tetap nih.
Tahun. Itu kenapa kan Pak Gup mengatakan kebijakan ini akomodatif.
Nah, dan ada tiga alasan kenapa kebijakan itu diambil oleh Bank Indonesia.
Secara singkat, Sobat Rupiah dan Kak Ijun.
Kebijakan yang ditempuh Bank Indonesia dalam rapat Dewan Gubernur kemarin adalah.
Mempertahankan suku bunga kebijakan tetap di
Level ini tetap dalam kondisi kebijakan moneter yang akomodatif.
Dan konsisten dengan inflasi yang tetap terjaga.
Kemudian imbal hasil kita di pasar keuangan yang tetap menarik.
Dan satu lagi, ini bisa mendorong momentum pertumbuhan ekonomi.
Imbal hasil di aset pasar keuangan.
Inflasi terjaga ini artinya kita tidak khawatir dengan level inflasi sekarang.
Jadi level yang sampai saat ini 5% tadi itu konsisten dengan inflasi yang sesuai target.
Inflasi sesuai target yaitu 3,5.
Kemudian ini juga level yang memberikan daya tarik.
Artinya dengan suku bunga sekarang ini.
Yang ketiga adalah level ini bisa mendukung, mendorong.
Jadi ini tiga alasan penting kenapa kemarin diputuskan kebijakan seperti itu.
Teruskan ingatkan juga kepada Sopru.
Imbal hasil artinya portfolio masih ada daya saingnya.
Dan yang ketiga untuk mendorong akomodatif terhadap pertumbuhan.
Nah, itu clear banget nih.
Pak Firman nih emang kalau ngejelasin enak gitu ya.
Biasanya dengerin masalah ekonomi itu makin bingung saya kalau jelasin ngobrol.
Jadi ada kita bisa simpulkan ya, Pak Firman ya.
Pertama, kita tetap optimis karena punya daya tahan tadi yang sangat bagus.
Imunitas, ke depan juga tetap optimis.
Dan respons kebijakan Bank Indonesia serta pemerintah hand in hand, sinergi untuk memberi dukungan kepada ekonomi.
Jadi Sobat Rupiah jangan terlalu termakan oleh isu-isu atau pesimis terhadap ekonomi.
Jadi kelihatannya kita edisi Bitalk kali ini cukup bisa dipahami oleh para Sobru.
Terima kasih banyak nih Pak Firman Mochtar.
Direktur Kebijakan Ekonomi Moneter Bank Indonesia.
Jadi kalau orang bertanya, bertanyalah pada yang ahli.
Dan saya kenal sekali Pak Firman ini.
Sudah lama sekali bergelut di bidang ekonomi dan salah satu ekonom andalan dari Bank Indonesia.
Pak Firman, sebelum kita tutup acara, ini ada kopi.
Ekspor. Mari kita ngopi dulu gitu kan.
Jadi Sobat Rupiah, demikian acara Bitalk kita pagi ini.
Seperti tagline kita, pahami ekonomi, bikin hidup kita makin bahagia.